Hari Senin kita bahas ya.
Nanti malam teh saya mau ke rumahnya Cici.
Kalau cuma ngomong anak umur 1 tahun juga bisa.
Jeniper umur 1,5 tahun.
Baru bisa, Kang Dadang.
Jangan cuma cerita.
Kalau cuma cerita mah saya juga bisa.
Ah, ntar malam saya mau ke rumahnya Happy.
Udah pada selesai belum?
Ini juga udah, Bu.
Nah, kalau kalian udah selesai,
Sekarang kalian boleh makan.
Pilus Garuda yang tadi Ibu bawain buat kalian.
Pilus Garuda baru rasa keju.
Oh, makasih ya, Bu.
Ya kan tadi ibu udah bukain buat kalian.
Rasa kejunya full.
Ibu senang kalau kalian suka.
Kamu duduk sini ya.
Jeniper mau ikut belajar, Bu.
Pelajaran apa, Bu?
Kita lagi belajar matematika.
Soal latihan, Bapak.
Saya dulu atuh, Tang. Iya.
Kang Idan mau dicukur juga? Masa saya harus dicukur di bawah pohon? Kalau teman-teman bisnis saya ngelihat.
Gimana? Malu aku saya. Saya tunggu di rumah aja yang mau Oding. Iya kan?
Wak, masih lama? Saya juga nunggu di rumah ya. Ya, atuh mah beres.
Makanya kalau dicukur teh di barbershop, jangan di DPR, di bawah pohon rindang.
Rencananya teh bulan puasa gimana, Kos? Rencananya nanti kita bukanya sore aja.
Wak, menjelang mau berbuka puasa, nanti kita masaknya dikit aja, nggak usah banyak-banyak.
Jualan kolak aja, Kos. Pasti laku. Iya, Wak. Iya. Waalaikumsalam. Kak Aceng. Kang. Kos. Wak. Wak bikinin minum ya, Nggak usah, Mak. Terima kasih.
Aceng, itu di belakang rumahnya Pak Karnadi.
Oh, yang sebelahnya teh ada sumurnya.
Aduh, eta mah ke dalam pisan ya.
Iya Kang, memang masuk ke dalam.
Sama gangnya teh kecil, cuma ngepas pakai motor doang.
Besok saya coba ajak uak saya untuk lihat rumahnya, nya.
Rumah buat Wak Sain ya, Ceng?
Iya, Wak, buat rumah Wasain.
Kalau misalnya ada info lagi kasih kabar atuh nya.
Oh, siap Kang Aceng.
Yaudah, saya jalan lagi nya.
Wak, turun ya, Pak.
Ampun deh pedut.
Kamu teh gak ada kerjaan yang ngikut-ngikutin saya terus.
Iya tuh, ini kan urusan mertua saya.
Saya harus tahu.
Mertua, mertua, dasar lenje.
Aduh, ini kembalinya.
Udah buat Uwa.
Terima kasih.
Sebentar saya datang.
Saya tunggu di sini aja.
Ya, tunggu di situ aja.
Ini banyak satu ke mana?
Eh, bunyi, bunyi. Nah, bunyi nah.
Nah, bunyi nah.
4.000. Kalian makan berapa orang?
Berdua, Pak Ustadz RW.
Masing-masing berarti makan.
Pakai apa saja.
Pantas saja harganya segini.
Besok-besok kalau mereka makan.
Suruh pesen sendiri.
Kamu kelihatannya bahagia sekali, Ceng. Masa? Iya, Ceng. Ah, biasa aja kok. Setiap hari juga begini, yang penting
Smile. Salam. Waalaikumsalam. Senyum-senyum ya? Iyalah, baru ketemu cewek. Udah selesai, Bu. Jennifer juga sudah selesai, Bu. Aku juga udah, Bu. Debbie udah.
Selesai, Bu. Nah, kalau kalian udah selesai, nanti kalian jangan lupa pinjam buku dari taman bacaan.
Nanti kalian pilih buku yang paling kalian suka. Nanti hari Senin kita bahas ya. Iya, Bu. Ya, Bu. Nanti malam teh saya mau ke rumah.
1 tahun juga bisa. Jennifer umur 1,5 tahun baru bisa, Kang Dadang. Ayo Ceng, telepon dong. Iya. Ayo.
Ceng, jangan cuma cerita. Kalau cuma cerita mah saya juga bisa. Ah, ntar malam saya mau ke rumahnya.